Setelah menjalani pemeriksaan dan penahanan selama 24 jam di kantor imigrasi Denpasar, Bali.
Dua warga negara Polandia ini dideportasi Sabtu sore.
Keduanya pulang ke negaranya menggunakan biaya sendiri.
Sebelumnya kedua turis asing ini diamankan oleh pecalang dan polisi di Pantai Purnama Gianyar, Bali.
Karena nekat berkemah pada saat Hari Raya Nyepi.
Imigrasi Denpasar menjerat keduanya dengan pasal 75 ayat 1 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2011 tentang keimigrasian.
Menurut pasal ini, pejabat imigrasi dapat menindak orang asing yang melakukan kegiatan berbahaya.
Atau patut diduga membahayakan keamanan dan ketertiban umum serta melanggar peraturan perundang-undangan.
Bukan dalam arti kekurangan bekal, mereka bagaimana pengeluaran sedikit mungkin, Mas.
Karena mereka memang sangat terbatas dalam hal pembiayaan untuk
Berwisata. Padahal mereka sendiri sebenarnya setelah dari Bali pun tujuan wisatanya sudah jelas, mereka ke Australia sebenarnya.
Tapi karena terjadi masalah di Bali dan berurusan dengan imigrasi Indonesia, kita pulangkan ke negaranya.
Aksi sejumlah wisatawan asing yang meresahkan di Bali belakangan ini ditanggapi tegas oleh Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sandiaga meminta semua pihak untuk terlibat lebih intens dan bertindak tegas mengatasi para turis nakal yang ada di Bali.
Tentunya ulah dari sebagian kecil segelintir wisatawan mancanegara ini harus disanksi tegas.
Kita tidak boleh memberikan toleransi kepada pelanggaran.
selama sepekan terakhir sederhat ulah turis asing di bali viral di media sosial

Mulai dari melanggar lalu lintas, buka celana di puncak Gunung Agung yang disucikan, hingga berkeliaran saat Nyepi.
Tim Liputan CNN Indonesia.